Ya, kita ke Jakarta tentang Pilkada DKI 2017.
Keputusan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Untuk maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Membuat pendukungnya kecewa.
Ya, komunitas Teman Ahok akan mengembalikan
Semua bantuan dan dukungan.
Yang pernah diterima kepada para relawan.
Basuki Cahayapurnama menilai.
Tidak ada perbedaan tujuan antara relawan teman Ahok.
Dan partai-partai politik yang mendukungnya.
Gubernur DKI Jakarta yang biasa disapa Ahok ini.
Menghargai segala bentuk dukungan dari relawan.
Termasuk pengumpulan KTP. Nggak sia-sia dong. Kenapa mesti sia?
Yang ngomong kecewa itu saya juga mesti tanya. Saya mesti tanya juga gitu loh. Anda kumpulin KTP pengen saya jadi gubernur kembali.
Atau pengen saya melawan seluruh partai politik? Itu pertanyaan saya gitu loh. Ya kan? Itu aja. Teman Ahok akan menghitung segala bantuan dan dukungan.
Yang disumbangkan ke sekretariat.
Untuk dikembalikan kepada relawan.
Mereka juga akan menyiapkan administrasi.
Dan menyiapkan konsolidasi tim.
Untuk tetap menyokong Basuki Cahayapurnama.
Salah satu pendiri Teman Ahok,
Masih berharap pendamping yang dipilih.
Untuk maju dalam pemilihan gubernur 2017 nanti.
Berasal dari jalur independen.
Dan bukan dari partai pendukung.
Namun Bapak pilih jalur partai politik.
Buat kami kan ini sebuah pilihan yang memang.
Harus kami terima dengan lapang dada.
Tidak bisa memaksakan keegoisan dari teman Ahok.
Sebenarnya kami memang memaksakan Bapak.
Untuk tetap di jalur independen.
Namun pilihan Bapak adalah jalur partai politik.
Tapi kami tetap mendukungnya seperti itu.
Basuki Tjahaja Purnama menerima dukungan.
Dari Partai Golkar, Nasdem, dan Hanura.
untuk melaju dalam perjalanan
Pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2000.
Apsi Suridubroto, Jakarta.